Kita kan pakai pengaman.
Gue mau bilang dari kemarin-kemarin, tapi gue gak yakin.
Gue udah cek ke dokter kok.
Lo pakai nih. Lo pakai uang ini untuk gugurin kandungan.
Sekarang cari dukun yang paling baik.
Gue belum mau kawin, ngerti lo?
Lagian anak dalam situ tuh bukan anak gua.
Lo kan cewek murahan, gampang diajak naik ranjang. Hah?
Asal lo tahu ya.
Kasih gak? Gue mampusin lo ya.

Di dalam.
Duit 20 juta. Hah?
Kamu pasti memakai obat-obatan terlarang itu ya, Nak?
Emang pakai obat-obatan terlarang itu.
Dosanya di mana, Bu?
Ngerugiin orang lain juga enggak.
Malah mendatangkan kebaikan.
Buat yang make.
Tapi kamu merusak diri kamu sendiri, nak.
Apa yang dirusak, Bu?
Lihat dong nih buktinya nih.
Bagas masih sehat.
Tapi emang ibunya aja yang selalu berpikiran nggak benar tentang Bagas.
Astagfirullah, bertobatlah, Nak.
Kamu sudah terlalu jauh.
Di bawah pengaruh setan.
Gua ini udah gede.
Jadi gue muak denger ocehan ibu.
Setiap hari ceramah soal.
Tobat nah, ibadah.
Itu semua urusan gua, Bu.
Jadi yang berhak menentukan cuma gua, bukan ibu.
Tapi sebagai orang tua.
Ibu berhak meluruskannya, Nak.
Daripada ibu mikirin Bagas terus.
Ibu kan janda, Bu.
Ibu bisa pilih yang seumuran dengan ibu.
Atau daun muda, Bu.
Pokoknya terserah ibu lah.
Pokoknya yang jelas gue nggak peduli.
Diam lu. Bagas.
Ibu, orang kayak kamu itu nggak pantas kalau.
Terusan disabarin, Bu.
Diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
mempunyai tujuan untuk menjaga keamanan kita
Ibu punya tugas.
Dan anak-anak adalah.
Bisa merupakan sebuah cobaan.
Atau ujian bagi kita semua, Bu.
Oleh karena itu,
Allah telah berfirman.
dari api neraka.
Jadi ibu harus.
jadi ibu harus sabar
jadi ibu harus sabar
Anak-anak adalah titipan Allah.
anak anak adalah titipan allah
Di situlah ibadah kita.
Bu.
disitulah ibadah kita
eh itu masih perih
Itu masih perih.
Bekas tamparan gue.
Kelakuan Kak Bagas tuh emang udah gak bisa ditoleransi lagi ya.

kenapa sih kak
Kakak tuh selalu semena-mena.
Kakak tahu, ibu tuh selalu berdoa untuk kakak.
Pagi, siang, malam.
Emang siapa yang minta didoain?
Kalau Bapak masih hidup.
Kakak akan pasti selalu dimarahin sama bapak.
Eh, bapak lu tuh udah jadi bangkai di liang kubur.
Di mana?
dimana dia kak kembali ayo pukul
Baru ngerasa diri soleh aja udah belagu.
baru ngerasa diri seolah olah udah berlaku loh
Rini tuh kasihan sama kakak.
Dari mana Bu Aminah?
Dari warteg beli nasi buat.

Nggak mampir dulu belanja?
Terima kasih, lain kali saja.
Orang tua sih nggak bisa mendidik anak.
Iya, si Bagas itu kan kurang ajar.
Kok dibiarkan saja sama Bu Aminah?
Bener, hutang anaknya saja ke saya udah nggak kehitung.
Pakai maksa lagi.
Ampuni segala kesalahan anak saya Bagas, ya Allah.
Berikanlah jalan yang terang.
Jauhkanlah dia dari segala cobaan.
Saya tidak ingin dia tergoda dari gangguan setan dan iblis, ya Allah.
Malu didengar sama tetangga.
Itu yang di atas meja kan makanan buat kamu.
Gua tuh minta dimasakin sop kambing sama perkedel.
Bukan nasi bungkus lu bawain.
Ini mah makanan kucing garong. Ya sudah.
Emang perut gue tuh lapar bisa ditahan sampai besok, Bu.
Sekarang ibu lagi nggak punya uang.
Uang yang ada kan buat bayar utang, Nak.
Makanya lu jangan kebanyakan sholat.
Lu aja yang makan nasi bungkusnya. Makan!
Tancep pala lu, baru tahu lu.
Ngutang mulu, udah makanan.
Terusnya lagi rokok.
Lo mau kasih apa enggak?
Atau mau gue rubuhin di warung?
Ibu lagi cari apa?
Gelang, kalung, semuanya nggak ada.
Yaudah deh, Rini bantuin cari ya.
Mungkin aja ibu lupa nyimpennya.
Lo serius mau jual perhiasan ini?
Masa gue bercanda sih?
Gue kan langganan tetap lu.
Lu mau bayarin apa enggak?
Ini semua buat gue, Gas.
Itu semua buat lo.
Lo bebas mau beliin apa aja.
Mo beli sabu-sabu.
Minuman.
Apa aja.
Gue ada yang mau.
Lo pengen apa?
Semuanya pasti akan gue kabulin.
Udah 2 minggu.
Kita kan pakai pengaman.
Gue mau bilang dari kemarin-kemarin.
Tapi gue gak yakin.
Gue udah cek ke dokter kok.
Lo pakai uang ini untuk gugurin kandungan.
Sekarang cari dukun yang paling baik.
Gue belum mau kawin, ngerti lo?
Lagian anak dalam situ tuh bukan anak gua.
Lo kan cewek murahan.
Gampang diajak naik ranjang. Hah?
Asal lo tahu ya, kita hanya pacaran. Gak lebih. Bagas.
Bagas! Bangsat!